Menghadapi petenis Cina Taipei Huang Sung Hao di babak perempat final turnamen BNI Medco Energi M25K seri ketiga.
Rifki Fitriadi menyerah kalah 3-6 di set pembuka.
Namun di dua set berikutnya, petenis tunggal putra nomor 1 Indonesia ini mampu bangkit dan membalikan keadaan.
Hasilnya Rifki pun menang 6-0 dan 6-4, sekaligus memastikan satu tempat di babak empat besar.
Di semifinal, Rifki akan berhadapan dengan petenis Australia Brandon Walkin yang di babak perempat final mengalahkan petenis Jepang Makoto Ochi 7-6 dan 6-4.
Hasil ini juga sekaligus menambah rasa percaya diri bagi Rifki jelang tampil di SEA Games Kamboja Mei mendatang.
Apalagi di turnamen BMI Medco Energi M25K seri pembuka 2 minggu yang lalu, Rifki juga mampu melaju hingga partai puncak.
Target pribadi pasti ada, cuman.
Saya nggak mau langsung mengucapkannya sekarang, mungkin nanti aja.
Yang pasti targetnya saya harus bermain yang terbaik, peak performanya harus mencapai level yang tertinggi.
Mudah-mudahan nanti di SEA Games-nya bisa mendapat hasil yang terbaik.